Pasar terbesar se-Asia Tenggara, Pasar Tanah Abang sepi pengunjung.
Kabar ini pun viral di media sosial dan media.
Pemerintah pun was-was dengan produk impor murah yang dijual melalui social commerce.
Menggerus usaha mikro, kecil, dan menengah Indonesia.
Kementerian Koperasi dan UKM bersiap mengatur ulang kebijakannya guna melindungi UMKM dalam negeri.
Lantas benarkah UMKM ini tergerus akibat adanya social commerce?
Atau ada faktor lain seperti perilaku konsumen yang berubah dari offline menjadi online?
Dan untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual Sekjen Asosiasi UMKM Indonesia Edi Misero.
Selamat pagi, Pak Edi.
Ya, Pak Edi, dari data asosiasi Anda, benarkah terjadi penurunan omset tajam yang dirasakan UMKM Indonesia dengan kehadiran social commerce ini?
Kehadiran daripada produk-produk impor di social commerce itu pasti punya dampak.
Tetapi sejak awal saya katakan kita jangan gaduh.
Tenang, semua komponen yang mampu mendukung UMKM harus bekerja secara maksimal.
Salah satu adalah komponen pertama adalah pemerintah.
Pemerintah harus bekerja maksimal.
Agar pelaku-pelaku UMKM dapat terbantu, dapat dibantu dengan kebijakan-kebijakan yang diambil oleh pemerintah sebagai regulator.
Itu yang pertama.
Yang kedua, bahwa pelaku UMKM-nya sendiri harus bersiap.
Kita sudah masuk di dalam era berdagang yang baru.
Di mana pola belanja daripada konsumen itu tidak kepada pasar yang offline.
Makanya kalau dikatakan Tanah Abang sepi, saya dapat mengerti.
Karena sudah berubah caranya.
Daripada capek-capek ke Tanah Abang, sesak-sesak, panas.
Sudah ada teknologi baru, sudah ada cara berdagang baru.
Itu dengan online kita bisa mendapatkan produk atau barang yang sama.
Jadi pelaku UMKM itu harus juga.
Aktif dalam melihat itu.
Oke, tadi kita sempat mendengar bahwa mereka juga sudah ikut.
Berapa persen dari pedagang Tanah Abang yang sudah ikut?
Kita melihat ada dari data yang ada atau berdasarkan informasi yang saya terima.
Yang sudah masuk di dalam era digital.
Berarti masih begitu banyak pelaku UMKM yang belum masuk ke era itu.
Dan itu yang kita harus dorong.
Ikut serta dalam berdagang di era baru.
Dan harganya mampu bersaing.
Itu pelaku UMKM.
Dan yang ketiga adalah komponen ketiga adalah masyarakat.
Masyarakat kita minta untuk berpihak terhadap produk lokal.
Produk lokal tidak mampu dikonsumsi oleh masyarakat.
Indonesia atau pelaku UMKM bisa kolaps.
Kalau pelaku UMKM-nya atau UMKM-nya kolaps.
Ekonomi Indonesia dikhawatirkan juga akan kolaps.
Jadi keberpihakan daripada masyarakat Indonesia terhadap produk lokal.
Itulah yang menjadi andalan kita untuk kita mampu.
Tetap bersaing meraih yang terbaik di 2024.
Tahun Indonesia.
Baik, Pak Edi ini sudah memaparkan 3 poin ya.
Masalah dan juga sekaligus solusinya di awal.
Tapi kita ingin menggali lagi lebih dalam, Pak Edi.
Pemerintah mengklaim salah satu penurunan omset UMKM.
Karena UMKM ini tidak bisa bersaing untuk harga yang lebih murah dari produk impor.
Apakah ini benar?
Coba kita petakan dulu lah.
Kenapa sih kita tidak bisa bersaing?
Ternyata barang-barang yang masuk itu ya.
Memang sengaja diproduksi oleh negara luar.
Mau dikemanakan ini barang ini?
Ya sudahlah.
Kita ekspor ke Indonesia.
Ya kan gitu ya.
Tapi caranya gelondongan.
Dalam bentuk paket.
Di Indonesia mereka urai kembali menjadi per pieces dan harganya sangat murah.
Kan gitu.
Bagaimana kita mau mengatasi itu?
Proteksi daripada regulator itu yang menjadi acuan kita.
Selama misalnya contoh ke peraturan nomor 50 dari Kementerian Perdagangan.
Tahun 2020 itu.
Yang rencananya direvisi.
Kita akan mengalami hal demikian.
Padahal kita atau dunia global ini sudah biasa ekspor dan impor barang.
Kita menerima ya barang dari luar.
Tetapi juga kita mempunyai kesempatan untuk ekspor barang kita keluar.
Bagaimana menata agar barang-barang impor itu bisa termonitor dengan baik.
Sehingga tidak mengganggu produk atau pasar yang ada untuk UMKM.
Saya kira begitu, Mbak.
Baik, ini regulasi juga harus tetap direvisi, lalu terus dipantau.
Seiring dengan memang tren pasar dan juga supply dan demand ya, Pak Edi.
Lalu yang kita ingin tanya.
Akan ke Pak Edi. Pak Edi pernah live shopping nggak ya?
Pernah belanja di TikTok Shop?
Belanjanya sangat mudah.
Nggak ada kesulitan.
Bahkan ada yang COD.
Kita terima baru kita bayar. Ya kan?
Jadi nggak ada masalah.
Bagaimana kita berhadapan.
Dengan produk impor.
Bagaimana caranya produk import yang sedemikian murahnya itu mengalami pembatasan.
Dan yang kedua adalah.
Kita juga harusnya mampu membuat hal yang sama.
Ataupun live shopping begitu ya.
Sepertinya sangat gampang.
Dan ini adalah impulsive buying gitu ya.
Jadi kita sepertinya wah belum mikir matang-matang kita langsung beli.
Eh, produknya udah langsung sampai rumah.
Seperti itu ya.
Nah, saya juga pernah beli beberapa kali di TikTok Shop.
Dan memang pemerintah lagi ada wacana untuk ban TikTok Shop ini.
Bagaimana pandangan Anda?
Kalau.
Kalau menurut kami bahwa.
Ini kan masalahnya saya kembali lagi tadi ya.
E-commerce dan social commerce itu adalah satu keniscayaan yang sudah hadir.
Yang dibutuhkan oleh masyarakat global.
Termasuk masyarakat Indonesia.
Nah, bagaimana TikTok Shop?
Dengan hebohnya apa.
Sudah 2-3 bulan lalu ya.
Kalau menurut saya sih.
Nggak ada cara lain.
Bahwa kita harus berpihak kepada produk lokal.
Ya, TikTok itu.
Apa itu menjadi solusi terbaik?
Nah, bagaimana TikTok itu bisa menyerap produk-produk lokal misalnya.
Produk lokal si.
Subaidah misalnya.
Membuat satu produk.
Kemudian dijual dengan cara online by TikTok.
Nah, bagaimana pelaku UMKM
Mau memanfaatkan ceruk celah.
Bahwa produk saya juga bisa dijual melalui TikTok.
Kan kita ributnya karena produk.
Produk yang dijual TikTok.
Dibanjiri oleh produk impor.
Kalau dia jual produk lokal.
Baik, Pak Edi.
Dari pertama juga sudah menekankan.
Regulasi dan juga peraturan ini harus diperjelas.
Dan juga harus diperbaiki.
Direvisi seperti itu Pak Edi.
Nah, bagaimana caranya?
Masukan dari Anda.
Terkait dengan regulasi ke depannya.
Bisa membantu UMKM.
Dan ini membangun bersama ekosistem yang sehat ke depannya.
Untuk tahap pertama saya kira kita mesti memberikan apresiasi ya.
Sudah berdarah-darah nih Pak Teten nih.
Dengan Menteri Perdagangan.
Memperjuangkan perubahan revisi nomor 50 itu.
US dollar ke bawah.
Tidak diizinkan lagi untuk dijual.
Social commerce atau apalah.
Ada ruang yang tadinya diperebutkan oleh impor barang.
Sekarang semua ruang itu 100 US dollar ke bawah itu.
Menjadi peluang daripada UMKM.
Marilah pelaku UMKM bergegas.
Mempersiapkan seluruh yang dia punyai.
Agar pada saat pasar yang 100 dolar ke bawah itu, 100 US dollar ke bawah itu.
Diberikan kepada pelaku UMKM.
Kita jangan lengah.
Tetapi kita cepat mengantisipasi itu.
Cepat merebut pasar itu.
Sehingga tidak ada kesenjangan.
Mau minta barang A.
Eh, ternyata nggak ada.
Kualitasnya tidak terjaga.
Dan harganya tidak mampu diterima dengan baik.
Menjadi tantangan utama daripada pelaku UMKM.
Kita berusaha mengapresiasi.
Kepada pemerintah untuk mencoba.
Untuk tahap awal.
US dollar ke bawah.
Menjadi pasar UMKM lokal.
Ya, pertanyaannya menarik tadi.
Apa begitu terus?
Bukan tidak mungkin kita akan merevisi lagi.
Tadinya 100 jadi 50.
Kalau kita mampu bersaing.
Memang pelaku UMKM juga harus.
Beradaptasi terkait dengan era digital ini.
Tentunya kami juga harus terus.
Kasih masukan juga ke pemerintah.
Bagaimana supaya pelaku UMKM ini.
Dijaga dan dikawal.
Pak Edi sudah bergabung bersama kami.
Di CNN Indonesia Business dan Referensi.